Malah gue ikut bahagia ngeliat kalian bahagia.
Tapi awas ya Imel.
Acting sok-sok baik lo ini beneran sandiwara.
Gue gak akan segen-segen kasih pelajaran sama.
Pasti nyokap bokapnya Citra udah nunggu di dalam nih.
Aduh, bakalan game over nih hubungan gue sama Citra hari ini juga.
Iya, ini Citra udah depan resto.
Mama sakit perut.
Ya, jadi nggak bisa datang ke sini dong.
Berarti gak jadi ketemu.
Yaudah, gak apa-apa.
Yang penting mama jaga kesehatan.
Jangan lupa minum obat.
Mama gak bisa datang, lagi sakit perut.
Gak apa-apa pacar, gue ngerti banget kok keadaannya.
Yang penting kalau masalah mama sakit perut mah aman.
Kesehatan mama tuh nomor satu.
Kan kita juga bisa gampang ketemuannya lain waktu aja.
Makasih ya, pacar.
Dari siapa, Tak?
Oh, ya udah kalau gitu sini.
Iya, Citra ini udah di depan resto.
Jadi kan Pak kita makan bareng?
Aduh, beneran game over ini.
Oh, ya udah kalau gitu.
Sampai ketemu, Papa.
Papanya Citra udah selesai meeting.
Jadi katanya udah bisa langsung kita ketemuan buat makan siang.
ya udah pak
ya udah pak
Jadi kita langsung disuruh buat masuk ke dalam.
Nanti Papa langsung di dalam.
Gimana caranya kabur ini dari sini?
Gak mungkin kan gue ketemu sama bokapnya Citra.
Bisa langsung disuruh putus nih sekarang juga kalau bokapnya tahu gue pacarnya Citra.
Kita langsung masuk ke dalam aja, yuk.
Kok lo malah bengong sih?
Lu duluan aja deh.
Gue cari parkiran dulu ya.
Gue tunggu sini ya. Iya.

Ayo.

lo duluan aja deh

That's right.
saya tunggu sini ya
bye bye pak ultuk itouu
Aku
Gue yakin level kesabaran Mel selesai sampai di sini.
Kalian so sweet banget sih.
Gue denger juga beberapa anak kampus bilang kalau misalnya kalian tuh bucin couple.
Gue juga pengen dong bajunya.
Siapa tahu gue dapet jodoh.
Tash, lo mau juga nggak?
Tapi awas ya email.
Kalau sampai gue tahu acting sok-sok baik lo ini beneran sandiwara.
Gue gak akan segen-segen kasih pelajaran sama lo.
Kamu beneran gak marah, gak apa-apa pangeran ngancem lo?
Gak apa-apa kok, biasa aja.
Gue ke ruang tata usaha dulu ya.
Kamu senyum-senyum sih? Harusnya kamu gak kayak gitu sama Mel.
Kan itu bisa nyinggung perasaannya Mel.
Kayak gitu gimana? Kan aku biasa-biasa aja, Putri Usus Goreng.
Kalau misalnya ketahuan Mel itu sandiwara, kamu akan kasih pelajaran ke dia.
Ya emang bener kok.
Karena aku gak percaya aja Mel tiba-tiba baik.
Kan kita tahu email itu seperti apa, Putri Usus Goreng.
Ya, aku juga awalnya kaget kok.
Waktu lihat perubahan sikapnya Mel.
Tapi aku tuh yakin dia tulus mau berubah.
Soalnya dia nyamperin ibu.
Dia minta maaf langsung ke ibu.
Bahkan dia mau balikin ibu sama papanya bersatu lagi.
Ih.
Lagian kamu sih putri usus goreng.
Bisa gak sih gak polos-polos banget jadi orang?
Kamu tuh lupa kita berhadapan sama siapa.
Kita berhadapan sama email.
Orang yang paling licik sedunia.
Kamu tahu kan, Imel bisa melakukan apa aja yang dia mau untuk dapetin apa yang dia mau.
Kamu lupa dia ngapain?
Dia bisa pura-pura buta depan semua orang supaya apa?
Supaya bikin aku ngerasa bersalah.
Supaya aku bertanggung jawab atas sesuatu yang aku aja gak lakuin.
Eh, tapi kan sekarang Mel udah mau berubah.
Orang gak mungkin juga secepat itu.
Kamu tuh aneh banget sih.
Bingung deh aku sama jalan pikiran kamu.
Dia berubah salah.
dia nggak berubah lebih salah lagi
Ya bukan gitu, Putri Usus Goreng.
Aku belajar dari pengalaman.
Kamu percaya deh sama aku ya.
Kamu jangan segampang itu percaya sama email.
Harusnya kamu yang positive thinking.
Gak boleh negative thinking dulu.
Putri usus goreng.
Gue yakin banget.
Kalau Mel itu gak mau beneran berubah.
Dia pasti punya rencana jahat buat Putri dan juga Bu Nawang.
Gue bakal buktiin ke Putri.
Kalau Mel yang sekarang itu masih sama sama Mel yang sebelumnya.
Guys.
gak ada apa apa
Ikut gue sih?
Malah diem aja di sini.
Intinya, lo udah berhasil bikin cewek asongan sama pangeran berantem.
Which means lo akan punya kesempatan lagi untuk deketin pangeran.
Namanya tuh Putri, bukan cewek asongan.
Iya, but lo kan juga biasanya. But.
Gue masih ada urusan penting.

Lo kenapa sih ngomporin Mel terus?
Harusnya tuh lo dukung sama perubahannya dia.
Lo masih percaya dia gak acting?
Beneran mau berubah?
Gue percaya kok.
I'm happy sama perubahannya dia.
Emangnya kenapa?
Lo naif banget sih.
Yang pasti gue risih banget sama cara mikir lo dari kemarin, tau gak?
What? Emangnya salah gue apa?
Ya lagian lo dari kemarin kenapa sih gak percaya banget sama yang Mel lakuin?
Ya, karena kalau menurut gue.
Terserah lo mau mikir apa.